Setelah Partai Demokrat, kini giliran Partai Golkar memastikan akan mengusung Khofifah sebagai calon gubernur Jawa Timur 2018.
Sementara Muhaimin Iskandar menyayangkan langkah politik Khofifah karena dapat memecah suara NU.
Pernyataan kepastian Golkar mengusung Kofifah Indar Parawansa dalam Pilgub Jatim 2018 disampaikan langsung oleh Sekjen Golkar Idrus Marham.
Usai menghadiri penganugerahan gelar Dr. Honoris Causa Muhaimin Iskandar di Universitas Airlangga Selasa pagi.
Idrus menyatakan dukungannya karena Khofifah selama ini dinilai telah memiliki kemampuan dan integritas memimpin Jawa Timur.
Golkar dan sejumlah partai lainnya juga telah melakukan komunikasi politik dan rencananya bulan ini akan melakukan deklarasi.
Kepemimpinan, bagaimana kemampuan, bagaimana hubungan-hubungan sosial, ya, dan bagaimana integritasnya dan bagaimana pengabdian.
saya ingin mengucapkan terima kasih kepada kofifa
Ini merupakan akumulasi yang menjadi satu keyakinan dari Partai Golkar untuk mendukung Khofifah.
Langkah politik Kofifah ini ditanggapi serius oleh Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar.
Muhaimin memprediksi suara NU akan pecah antara Gus Ipul dan Kofifah.
Karena itu dalam waktu dekat ia akan melakukan komunikasi politik dengan Ketua Umum PDI Perjuangan.
Saya mempertanggungjawabkan kepada NU bahwa
Khofifah ini harus bersatu dengan Saifullah Yusuf.
Usaha untuk menyatukan sudah kita lakukan.
Kalau tidak berhasil ya berarti Khofifah mengambil hak individunya, itu hak politiknya.
Sementara Wakil Gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf mengaku siap menghadapi rivalnya.
Meski dapat menerima, namun Gus Ipul sedikit kecewa dengan Partai Demokrat karena dianggap tidak konsisten.
Apa yang sudah menjadi keputusan itu dijalankan.
Saya ikut gitu, bahwa kemudian partai merubah mekanismenya.
Membuka pendaftaran lagi.
Atau mungkin juga dalam tanda kutip mengintervensi apa yang terjadi di bawah.
Itu ya bukan menjadi ini saya lagi gitu.
Saya cuma bisa mengikuti biar masyarakat aja yang menilai mana partai yang konsisten dan mana yang partai tidak konsisten.
Dengan hadirnya Kofifah dalam pencalonan Pilgub Jatim, hampir dipastikan persaingan hanya terjadi pada kubu NU.
Dan kandidat calon gubernur juga diprediksi hanya ada dua, yakni Kofifah dan Saifullah Yusuf.